Saat ini ada 15 hingga 20 anak yang menjadi murid mengajinya. Aipda Andri mengajar tanpa memungut bayaran.
Kulkas ada juga. Mau kamar mandi? Nggak usah khawatir, karena sudah ada juga dan tersedia air.
Bank Dunia mengatakan kemampuan membaca kita.
Nah, apakah memungkinkan kita bisa merdeka finansial di usia muda?
Sebelum dipasarkan, olahan manisan Karika selanjutnya diberi label dan dikemas dalam berbagai ukuran kemasan.
Betapapun dia sudah selesai menjalani hukuman.
Bisa kepilih dbl All Star gitu kan.
Rapat itu menyepakati bahwa mekanisme pemilihan gubernur tetap melalui mekanisme pilkada.
Banyak di sini yang udah 10 tahun, sudah 20 tahun.
Sejak tahun 2021, warga di tiga dusun dari Desa Cemarajaya sudah mendapatkan bantuan berupa rumah relokasi gratis.
Terkenal kan dengan salah satu inilah.
Ya, cukup antusias sih untuk di lingkungan rumah.
Banyak orang yang bilang ngerasa kalau aku sempat latihan pas.
Untuk dibagi-bagi dalam rangka kampanye paslon yang mau dimenangkannya.
Pemerintah harus mengimpor sebanyak 500 ribu ton.
For example, if the child has fever, if the
Tapi ya mudah-mudahan jangan cuma sesaat.
Kini Maya masih harus menjalani isolasi mandiri.
Sementara pada 2021 tercatat ada sekitar 6.700 perkara permohonan dispensasi perkawinan anak.
Yang ini yang harus diketahui oleh masyarakat ya.
Atau orang-orang Demokrat yang aktif yang datang kepada beliau.
Itu masih bisa berubah rupanya. Ibarat kayak apa tadi lagi puasa ya.
Ada yogurt juice dan yogurt non juice dengan pilihan rasa.
Apakah ada himbauan khusus dari KAI terkait adanya keterlambatan kereta atau gangguan kereta yang terjadi?
Negara-negara yang membantu ataupun.
Bali salah satu tempat di mana penyu banyak bertelur pada satu masa lah gitu ya.
Pemerintah melalui Kementerian ESDM berencana untuk melakukan konversi motor dari berbahan bakar fosil menjadi listrik.
Baik Mbak Prita, terakhir Mbak Prita, kita juga perlu tips-tips begitu ya.
Memang kemudian ada banyak sekali antitesis-antitesis yang dilakukan oleh Uzbekistan terhadap permainan Indonesia. Tidak.
Iya, datang juga pas, selalu kayak nge-push kita kayak gitu.
Kan kalau yang sekarang di Indonesia masih pakai ranking nih.
Salah satu calon menang.
Dan pada tahun sebelumnya itu ada orang tua mahasiswa yang penghasilannya 120 juta per bulan.
Dan artinya kita akan pertama kali melihat artis yang jadi menteri.
Atau menjaga keseimbangan sepeda dengan teknik manual.
Kalau konsumen di Indonesia, konsumen mungkin di Vietnam atau di negara lain ya.
Datangin sekarang tuh sebenarnya.
Ada beragam jenis ikan yang bisa digunakan sebagai pakan biota laut penghuni akwarium utama ini.
Pengungsi laki-laki 33.713 orang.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
Baik, baik, Bapak-bapak, kita harus move on ya.

Dokter, terkait dengan laporan yang diterima oleh Kementerian Kesehatan, apa saja laporan terkait dengan bullying yang diterima?
Lebih rendah daripada ini. Cuman hanya sedikit saja.
Jadi Sita tuh pas berhenti di UPH tuh emang udah berhenti semuanya, udah gak ngapa-ngapain lagi.
Demikian juga ketika ditanya, apakah Anda bersikap oposisi terhadap IKN atau tidak?
Dan kita lihat dari kacamata musisi, ada juga dari pengelola royalti.
Sebelumnya izinkan saya mengajukan 7 catatan tentang etika.
Platform real estate dan penyewa didesak untuk waspada.
Pakistan. Dan bisa naik ke grup 1.
Nah, pikiran-pikiran yang negatif apalagi sampai
Dalam pasal 10 ayat 2 draft RUU DKJ tercantum bahwa gubernur dan wakilnya tidak lagi dipilih oleh rakyat lewat pilkada.
Herpes zoster adalah disebabkan oleh virus yang sama yang menyebabkan penyakit herpes atau cacar air.
Ya, ini memang khusus untuk bulan puasa.
Kebakaran pada kendaraan, khususnya mobil, ini jarang banget bisa terjadi kalau nggak ada pemicunya.
Selanjutnya ada ex Wapemred cnnindonesia.com yang juga staf sus 5 Menteri BUMN Nezar Patria yang mengisi posisi Wakil Menteri Komunikasi dan Informatika.
Nanti ada bukan hanya tradisi botram makan bersama, saling berkirim makanan juga dilaksanakan gitu kan.
Dalam hal ini apa pun yang bisa menstigma presiden.
Tanpa witir. Jadi mereka witirnya
Tapi saya penasaran deh. Tadi kan Mas Heri bilang kalau ada yang berbakat kita akan info ke orang tuanya.
Nah, sekarang DPTB itu adalah orang yang sudah
Atau ada juga yang mengolahnya dengan wortel dan kentang sehingga menjadi sop kambing.
Bang Andre tahan dulu ya, karena masih banyak yang saya ingin tanya ke Bang Andre.
Presiden dijadwalkan akan membuat kemah di kawasan inti ibu kota negara dan dihadiri 34 gubernur se-Indonesia.
Yang terhormat Kapolda Banten, Irjen Pol Profesor Dr. Rudi Herianto Nugroho, SH MH.
Mungkin yang perlu dilihat dari properti adalah lokasi di mana sedang berkembang atau tidak.
Nah, kemudian Mbak Meggy bilang, gimana Mbak Prita mengalokasikannya?
Menjadi beleid inisiatif DPR.
Yang suka nyetir daripada ngebutnya.
Nah lu sama Haivan tuh berapa kali seminggu tuh?
Kita tetap menggunakan 911 GT3 Cup.
Dunia. Nah, kita tuh alhamdulillah dikasih blessing, kita ada geothermal energy. Dan geothermal Indonesia.
Kemarin kan Adi kan mutusin pensiun ya.
Di mana itu harga meningkat, pasti suplainya kurang.
Nah, tapi ya gimana cara kita ngelihat mereka aja, ngelihat kayak, oh, tapi kita harus tetap ngajarin mereka itu, ini loh, standar yang benar tuh kayak gini.
Menurut mereka, penggunaan LPG 3 kg dirasakan lebih murah.
Tapi juga dari wawancara.
Jika terpilih sebagai presiden dan wakil presiden.
Busa susu yang ada di bagian atas kopi biasanya dapat dihias menjadi berbagai kreasi yang unik.
Fluffy pancake khas Jepang siap ditaburi dan disajikan dengan aneka saus.
Dan satu jerigen ini isinya 20 liter.
Agar tetap loyal terhadap klub ke arah positif.
Untuk dibilang the GOAT kayak Jordan dan Kobe, menurut gue belum.
Untuk memastikan bahwa sapi-sapi tersebut bebas dari PMK sebelum dipotong.
Mereka hanya mencari keuntungan.
Yang buat PLT atau swasta atau gimana?
Istri gue ingetnya Adit, Adit tuh kakaknya Rama. Ternyata ya udah, iya bener, ya masih saudaraan, sepupuan gitu loh.
Ini kemudian kita tahu semua ada di bawah Kemenkumham.
Kalau yang ini rasa rasanya sudah pada mahir ya di rumah.
Besar nih, Mas, di tenis. Piala Davis kita lawan Pakistan di grup 2 ya, grup 2. Ya, kemarin Di grup 2 dan ASEAN.
Kegagalan kerajaan Inggris untuk mengakui.
Dion datang cedera. Dion datang banjir. Banjir Apa dia di Banjir, emang.
Hanya dengan entry PCR test.
Sulut sama Kalbar ya kan.
Iya, mencoba, masih mencoba konsisten.
Untuk membuat mereka sadar akan lingkungan sebelum mendaftarkan anaknya.
Makanan yang tradisional, kayak contohnya ini yang tadi yang kami beli gorengan, terus kayak ada makanan-makanan jajanan pasar.
Main 3x3 ya karena.
Because again, everybody need to ride it. Yeah. You cannot.
Buang-buang duit, mending gue sekolah aja lah yang bener gitu.
Kami tidak dalam posisi ya mendorong dorong Pak Prabowo.
Jadi nggak hanya hura-huranya aja tadi kata Mas Heri ya.
Tapi juga untuk para amateur driver juga bisa.
Untuk sarapan di Sego Bancaan Pawone Simbah ini.
Jadi kita udah bisa komunikasi lagi gitu.
Sambil diaduk perlahan sampai seluruh air menguap.
Lucu banget sih, lucu banget.
Dan ini kan pada saat ini juga yang sedang diwaspadai adalah masuknya varian baru virus corona ya.
Lalu Rahmat Juniadi, Lombok Tengah, Nusa Tenggara Barat.
Jadi menurut saya soal ahli ini.
Dikenal dengan program pinjaman pendidikan tinggi.
Sebenarnya suka atau nggak suka, di luar itu kan banyak yang kayak yang si Coach Toro itu ya.
Karena Indonesia kan tidak punya hubungan diplomatik dengan Israel.
Bang Andre, kami dengar.
Namun pasti yang terberat karena semua orang di sini kebanyakan non-muslim, jadi kebanyakan nggak puasa, hanya kita doang yang puasa.
Meski begitu, petugas tetap memeriksa kesehatan hewan tersebut.
Nah terus berarti momen apa kok yang apa menurut Koko yang Aspak bisa back to back juara di 2 tahun tersebut? Apa yang kira-kira hal yang paling apa ya istilahnya paling berpengaruh lah waktu itu?
Oil as our sort of guiding principle.
Ya, jika tadi kita telah mendengar sikap perwakilan klub yang keberatan dengan penghentian kompetisi Liga 2,
Salah satunya adalah Denny Widianto.
Iya, iya, iya. Menarik, menarik, menarik.
Saya di grill, dikukus, kayak gitu.
Tapi memang sih kemarin hari.
Ya. Kami paham investasi itu untuk profit.
Itulah kami memilih untuk minimnya predator masuk sesudah kami membuat, mencoba dan sebagainya ini.
Sementara calon wakil presiden nomor urut 2 Gibran Rakabuming Raka mengatakan keputusan mundur dikembalikan ke Mahfud.
Albi Pratama, Baramaestro, Jakarta.
Sekolah. Di sini tersedia 58 paket seragam perempuan dan 33 seragam laki-laki.
By 2030. Could you share a little bit more about? Um,
Terus saya sekolah SMP di Jakarta.
Atau keterangan yang mengada-ngada, maka kemungkinannya ada tiga.
Masuk dan dipastikan sudah vaksin maupun masuk di aplikasi Peduli Lindungi.
Begitu masa paceklik harganya tinggi.
Tentunya kita menyadari juga ya, tugas kami antara lain memvalidasi data ini.
Sebenarnya ini tindakan berlebihan dari negara.
Yang menunjukkan minat baca orang Indonesia.
Sebenarnya ini merupakan salah satu terobosan baik untuk melakukan transformasi digitalisasi dari UMKM lokal.
Kalau tidak dilakukan intervensi apa pun.
Disadari atau tidak, kami sudah punya aturannya.
Sutari mendesain kolam konservasi dengan cekung ke tengah.
Nggak akan ada judi online di Indonesia itu.
Setelah beberapa kali penyaringan dan penyulingan, minyak jelantah hitam pekat ini sudah sangat jernih.
Bahwa Indonesia bukanlah peserta dari konvensi tentang pencegahan genosida ini.
Ada bisa untuk mulai syuting vlog.
Jadi ini pasti akan jadi temuan yang lebih banyak lagi.
Nggak, gue masalah haters nggak.
Di pasar takjil terapung, sejumlah pedagang menawarkan puluhan jenis takjil menu berbuka puasa dari atas perahu mereka.
Kenapa memilih pengobatan alternatif ala
Pertanyaan sederhananya adalah bukan itu poinnya.
Langsung bangke-bangke langsung dikasih ke maggot ya?
Yang mempunyai karakter tersendiri.
Koko jadi senang gitu kan. Terus diajakin deh main. Belum serius juga sih pertamanya, ajakin main gitu.
Nah, kalau operator itu sudah datang hadir di situ.
Jadi diolah cara penyajiannya tuh sama saya tanpa minyak, tanpa bumbu.
Salah satu yang menandai renovasinya.
Korupsi ini kan unsur sengajanya lebih besar gitu.
Roni Satria, Muhammad Iqbal, Jakarta.
Terutama para swing voters yang belum menentukan pilihannya.
Tapi pada saat itu kalau saya mau lanjutkan lagi.
Sampai pernah ikut gitu ke temen gitu kan. Dia kan kuliah gitu di Unjani.
Di Kota Semarang, peta yang skala 1:5.000 itu dibuat 20 tahun yang lalu.
Terus juga value kebersamaan.
Selanjutnya, untuk melihat proses pengolahan manisan buah karika,
Pada 2022, ketika masih duduk di bangku SMP, A merasa sudah siap membina rumah tangga.
Ternyata kalau di Ponti lebih murah lagi ya?
Terus bisa Sri Kandi juga kan sekarang ya.
Kita pun perlu mengenali kelebihan dan keterbatasan diri.
Artinya janganlah mengulang kembali ya keburukan yang di tahun 2000 lalu.
Misalnya saja bakwan yang ada di depan saya yang toppingnya diganti dari yang biasanya udang menjadi teri dan juga pepperoni.
Setelah beres membayar dulu, saya langsung bergegas ke microwave.

Nah, ini saatnya kita untuk mensosialisasikan bahwa sekarang PPLN Melbourne itu sudah pada tahapan pendaftaran pemilih tambahan namanya.
Menganggap isu-isu yang diangkat dalam laporan itu.
Lapangan itu jadi serbaguna sih.
Dan juga blok Mes Jati, Wisma Jati ya, di Desa Sukaurip.
Posko ini berada di Pelabuhan Bakauheni, Terminal Rajabasa, dan Pelabuhan Panjang.
Bangun jam 3 tahajud.
Dan mendesak untuk bisa kemudian diatasi.
Oh, kalau kita apa namanya?
Karena satu, di atas pegunungan biasanya kadang-kadang tidak ada masjid.
Sehingga dia tidak menjadi tekanan-tekanan selama pendidikan.
Tapi berkaitan dengan faktor visa dan sebagainya ya.
Terutama bagaimana mereka mensirkulasikan bola.
Oke, Mas Deddy, artinya kan kurang lebih 12 bulan, 12 sampai dengan 13 bulan.
Cities. That's happening in regional and even more global.
Either tahun depan atau 2 tahun lagi berarti ya.
Terus awareness masyarakat juga untuk ke arah ekonomi digital.
Itu belajar belajar percaya sama pelatih.
Yang terkenal langka di Indonesia.
Wah, kira-kira kenapa bisa begitu ya?
Kalau di Indonesia kayak gitu, yang bungkusan lah.
Tapi kalau kita jatuh tuh di antara awan-awan juga masih indah gitu ya. Iya. Oke, coba. Ya. Iya.
Lihat statistik poinnya berapa ini berapa itu.
Yang mau mencari tantangan.
Presiden juga mengundang presidensi untuk hadir.
Telah bergabung pagi hari ini bersama kami di CNN Indonesia Today.
Dan bermanfaat juga bagi kesehatan.
Ini dia kebab dan sawarma.
Pertanyaan Pak Hotman yang kedua juga sudah bisa ditangkap, Pak.
Abis itu pas gue dateng, ya udah.
Supaya pertama, supaya tidak ada challenge misalnya apa ada yang janggal kah, kemudian nanti dipraper walaupun memang haknya.
Penderita Down syndrome di Indonesia adalah satu dari 600 kelahiran hidup.
Mayoritas penduduk dan mayoritas negara bagian yang memilih suara ya.
Dan ini mungkin juga yang diharapkan oleh Afrika Selatan adalah.
Akses internet ini adalah titik-titik di mana kita memberikan bandwidth ya.
Bikin saya mulai gak sabar nih untuk mencicipi.
Tak ada yang lebih membahagiakan bagi Ali ketika melihat ratusan warga.
Ternyata tenis kalau dikemas bagus dijual.
Sedangkan saya kan cuma memanipulasi tulang supaya bantalannya kembali ke jalurnya.
Nah, itu menjadi tantangan utama daripada pelaku UMKM.
Sambil belajar untuk feeding di lain waktu.
Serangan jantung pertama pun lagi basket loh. Basket lagi.
Dan kita sudah koordinasi dengan Panglima TNI.
Usia ideal seseorang untuk hamil adalah 20 hingga 35 tahun.
Ini yang harus ditanggapi secara tangkas oleh Pak Jokowi.
Bukan berandai-andai, tetapi bahwa memang aspirasi yang saat ini disampaikan kepada Ibu Khofifah dan saya.
Ada dugaan pembiaran praktik perundungan di sana.
Ya mungkin dari pemilihan cast-nya.
Tapi kalau kita lihat dari waktu ke waktu.
Ada experience seperti itu kah? Ya.
Terima kasih sudah datang di Setrum kali ini. Ya, selamat siang,
Pertama adalah soal pesangon.
Bagaimana teknologi finansial ini bisa membantu.
Tersebut. Saya yakin itu adalah win-win.
Kalau proses pemilu dimanipulasi itu merupakan pelanggaran etika berat.
Masih beberapa jam lagi, Mas. Ini buka puasa jam 7.
Kebetulan alhamdulillah cepat adaptasinya.
Kemudian yang berhasil didata.
Berkah dan anugerah Tuhan Yang Maha Esa.
Jadi kita tidak menafikan bahwa barang yang dijual di perdagangan online.
Jadi akhir Juli anak-anak bisa bertanding nanti di Paris.
Karena sebagian besar dari kita misalnya.
Dengan aktivitas gempa kerak dangkal.
Kalau dari bangun tidur.
Pemberantasan korupsi dan penegakan demokrasi. Prof. Karim.
Ataupun dari karantina untuk suratnya.
Bahkan dia katakan, demi bangsa dan republik saya sudah disumpah mati kok.
Emang awalnya kan suka seni gitu.
Penggilingan dilakukan untuk memecah tempe dari kulit ari.
Bukan dari daging serigala, tapi dari daging sapi lokal 100% yang dijamin kesegarannya.
Memberikan kesempatan bagi kandidat yang ditanya untuk menjelaskan positioning secara tegas.
Memang saya katakan tadi latar belakang.
Masih di kawasan Kota Lama ada lapak es krim gelato yang terbuat dari bahan dasar susu kambing.
Tidak memiliki surat tanda registrasi pekerja.
Apakah hakim boleh mendasarkan diri pada suatu ketentuan hukum?
Dan ini saya yakin karena bertambahnya orang jadi bertambah pula kebutuhan.
Soalnya Belanda kan kita tahu banyak sekali tempat-tempat yang tempat wisata juga begitu.
Jadi itu masih ada tekstur granulnya.
Dan pejabat utama Perum Bulog serta rekan-rekan media yang berbahagia.
Oke, setuju atau nggak setuju? Valentinus Wongso harusnya kepilih seleksi timnas elit muda.
Untuk mendapatkan emasnya pun cukup mudah.
Sholat tarawih berjamaah atau gimana?
Terima kasih Mas Vicky sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Business dan Referensi.
Padahal ya wanita dan pria sekarang udah dalam konteks.
Yaitu pandemi COVID-19. Ya.
Affairs. We hope that this program will be a window.
Sampai aku saking pengennya gitu kan.
Dengan keunggulan fisik kita tahu Uzbekistan memenangi duel-duel udara.
Saya expect ternyata ayam juga bisa sejuicy.
Dan endemik yang hanya didapatkan di Indonesia.
Tinggal di Gaza Selatan yang dalam kondisi normal.
Berbagai jenis roti dan rasa tersedia di sini.
Enggak Pak, kalau langsung bangkai, langsung utuh bangkai kita kasih ke maggot.
Tapi listriknya itu 1 juta.
Tim Liputan, CNN Indonesia.
Saya Wawan Sofwan, saya sutradara dan juga penulis naskah bersama Ratna Ayu Budiarti.
Membutuhkan sumber daya yang tidak sedikit.
Tapi PCA ketika itu, Permanent Court of Arbitration, mengatakan saya punya kewenangan.
Nah, jadi kita baru launching YouTube channel kita kan di bulan apa itu gue lupa ya.
Mungkin kalau yang bisa saya ceritakan kepada pendengar bahwa.
Mencapai 110 miliar US dollar gitu ya tahun 2021.
Kalau memang membuka jalur komunikasi.
Soalnya kalau gue liat di Instagram lu kan gak ada, jadi makanya gue nanya gitu.
Jadi ya menurun kali ya.
Museum Nasional Australia sendiri menyimpan.
Basket kan gue bisa ngelakuin seminggu 2-3 kali gitu kan.
Dan ditempatkan di bak khusus.
Ini di luar dari yang kemudian.
Untuk melakukan mitigasi risiko demi memberikan perlindungan kepada masyarakat dan pelaku usaha. Rafis Arinugraha, Fordanto Bimantoro, Jakarta.
Karena kan kalau Surabaya ini dikenal sebagai basis massa PDI Perjuangan.
Apakah rancangan undang-undang tentang usul inisiatif Badan Legislasi DPR RI.
Only imagine what a young person feels or someone.
Vaksinasi juga harus terus berjalan.
Di kafe yang sudah buka sejak 2012 ini juga ada minuman unik lain yang diberi nama Magic Ball.
Dengan pasal 382 bis KUHP juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 dan atau pasal 55 KUHP dengan pidana paling lama 1 tahun 4 bulan.
Dengan memastikan Sang Dwi Warna Panji tetap berkibar gagah di langit Nusantara tercinta.
Tapi bagaimanapun kan ini memang masih dugaan.
Meski baru dibuka tahun 2022 lalu, tempat ini ternyata tak pernah sepi pengunjung loh.
Di tengah itu sehingga.
Baik subsidi untuk BBM dan LPG 3 kg.
Karena ngeliat pemain sih, ngeliat pemain luar gitu.
Nah, kenapa Menaker bisa melakukan ini?
Dan mempunyai kemauan untuk disuntik vaksin COVID-19.
Kemudian beredar surat penyelidikan kasus tambang ilegal yang diungkap oleh Ismail Bolong ini.
Kalau ayam segar kan kenyal itunya. Kalau itu kan udah lembek.
Untuk merawat anak-anak mereka pada saat bekerja.
Untuk balik lagi, untuk asal lagi tajamnya.
Gue mau kuliah sambil basket, nggak ada kepikiran.
Jadi sekitar 1 atau 2 per 1 juta populasi.
Tabayun ya, sejauh potongan yang kita baca itu.